Puluhan siswa SMP Negeri 2 Kuta Badung, Bali menjalani tes swab PCR.
Sementara satu siswa yang dinyatakan positif COVID-19 saat ini masih menjalani isolasi terpusat.
Bersama orang tuanya yang juga terkonfirmasi positif.
Sebanyak 31 dari 32 siswa kelas Sebanyak 31 dari 32 siswa kelas 7K SMP Negeri 2 Kuta, Badung menjalani tes swab PCR Selasa pagi.
Kegiatan ini dilakukan setelah hasil tes PCR salah satu siswa dinyatakan positif COVID-19.
Pihak sekolah menyebut hasil tes PCR massal ini baru akan diketahui pada Rabu besok.
Sehingga sembari menunggu hasil, proses kegiatan PTM masih dihentikan sementara.
Hari ini agenda untuk anak-anak SMP Negeri 2 Kuta yang kelasnya ada satu orang terkonfirmasi COVID-19.
Swab PCR ya untuk 31 orang.
Karena yang terkonfirmasi itu masih menjalani isoter di Hotel Ina Denpasar.
Karena yang bersangkutan atau siswa bersangkutan berasal dari Denpasar.
Hasil tesnya sesuai dengan koordinasi dengan puskesmas, dokter dari puskesmas.
Paling cepat malam ini, tapi kemungkinan kita dikasih besok.
Entah pagi atau siang ya.
Salah satu siswa yang ikut swab PCR massal mengaku tidak menyangka temannya terkonfirmasi positif COVID-19.
Karena selama belajar bersama di kelas tidak menunjukkan gejala sakit.
Ia berharap hasil swab ini semuanya negatif agar bisa kembali belajar tatap muka.
Dengar dia positif tuh kaget, kayak gak nyangka gitu kan.
Tiba-tiba positif, Rama main-main bareng, tiba-tiba positif.
Terus harapannya apa?
Ya, semoga dia lekas sembuh.
Biar bisa PTM lagi bareng, belajar bareng.
Sebelumnya, salah satu siswa dari kelas 7K SMP Negeri 2 Kuta, Bali,
Dinyatakan positif COVID-19 setelah dilakukan testing rutin di sekolah pada tanggal 20 Januari.
Nandang Astika, Badung, Bali.